Kamu pasti habis ketemu anak kamu itu, kan?
Aku udah bilang sama kamu.
Kamu nggak boleh berhubungan sama masa lalu kamu itu.
Termasuk anak kamu.
Mas nggak berhak melarang saya.
Apalagi untuk bertemu dengan anak saya.
Mas nggak memiliki saya. Kurang ajar!
Merem, merem dulu, merem, merem, merem ya, merem ya. Putar dulu ya, putar dulu ya.
Ini rumah siapa sih?
Kita mau ngapain ke sini?
Ini rumah mama aku.
Ya ampun, itu kan mama kamu kan?
Ya Allah, Raka.
Ya Allah, Nak.
Kamu ada apa sampai kemari?
Aku ada sesuatu yang aku pengen ngomong.
Tapi di dalam aja deh ya.
Masa di sini nggak enak banget.
Di dalam ya?
Di dalam lagi ada tukang, sayang.
Kayaknya ngobrolnya nggak enak deh.
Kalau lagi di dalam.
Mendingan kita ngobrolnya di
Restoran atau apa kayaknya lebih enak deh.
Tunggu di sini sebentar ya.
Atau kalian duluan deh ke kafe.
Nanti Mama nyusul. Sebelah sana ada kafe.
Mau ambil dulu tas.
Ya udah, duluan.
Pasti langsung laku nih majalah nih.
I jadi berita utama deh.
Beken deh, I.
I nggak mau tuh. A.
Ngapain ya, aduh.
Kalau lagi bosen begini.
Paling enak kerjain Cahaya.
I mau lihat you combak.
Waduh, bener-bener nggak ada tuh anak.
I mesti hukum tuh anak.
Hukuman seluruh dunia.
Udah I kasih sama dia.
Hukum apa ya?
I suruh dia ngerol rambut nih kayak I.
Tiga malam.
Udah gitu, I suruh dia keliling kompleks.
Pakai baju Spiderman atau Superman.
Pakai baju apa aja deh pokoknya.
Pasti lucu banget.
Dia kan udah hitam.
I mau kerjain dia.
Saya menghukum dia beneran deh.
Ini pacar aku dan bentar lagi kita akan tunangan.
Jadi kamu mau tunangan?
Selamat ya sayangnya.
Mama senang sekali.
Ya, Ma. Aku ke sini juga.
Sebenarnya cuma mau minta restu dari mama.
Kamu minta restu dari Mama.
Nggak ada kok, Nak.
Tante lagi nunggu seseorang.
Kamu kan yang waktu malam-malam itu negor tante dengan ramah, ya kan?
Kamu benar-benar nggak salah milih orang, Raka.
Mama senang sekali.
Ya ampun, makasih ya, Tante ya.
Tante ingat loh, Tante harus datang di acara pertunangan kita.
Nggak boleh sampai nggak datang.
Tante pasti datang.
Janji loh Tante, awas nggak datang ya.
Kayaknya Mama masih penasaran deh.
Sama cewek yang ditaksir sama si Satria itu.
Papa kok ikut-ikutan penasaran, Ma?
Gimana kalau kita lacak?
Ya udah, ikut Papa.
Ayo. Ayo. Nggak ada janji apa-apa kan?
Papa nggak ada janji hari ini.
You jangan mendekat I. You semua jangan mendekat I. I tembak you semua paparazzi.
You baru tahu you. You jangan tembak I, you jangan. You. Banyak sekali itu paparazzi.
I kalau ngetop, I nggak mau aja di cover majalah I. I bener-bener I.
Oh no. Ini apa ini? Oh no. I masih ada rolan di rambut I. Oh no. I banyak sekali rambut. Oh no. Ini jadi apa ini? Oh no. Sebentar.
Biar Papa dulu. Kamu yakin nih rumahnya?
Kalau begini, ay. Aduh, Begini hasilnya. Jangan ada setan ya? Iya.
mana ada setan ya
iya iya aku serem banget sih ini
Untuk rumahnya.
Ini I malu tujuh turunan. I mesti gimana? Ini rambut asli I ini beneran nih nempel.
Aduh, tinggi bener rambut I. I ikut sama siapa?
Bagus daripada rambut I, walaupun baju sama. Oh, aduh, I mesti gimana, masa I mesti terbang sama sapu? Nah, Kayaknya Papa pernah. Nangis, I jangan sekali.

Biar nggak manner gitu.

Rumah. Oh, tidak, oh jangan.
Atau malahan bisa-bisa suami I malah fitnah I.
Mamanya cewek yang ditaksir sama si Satria, Pak.

Udah, kita pulang.
You lebih cantik daripada I.
Anakku udah gede, anakku udah dewasa, udah mau tunangan.
Dan ternyata dia masih ingat sama aku.
Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah.
Walaupun aku dulu ninggalin dia.
Ternyata dia masih menghargai aku sebagai ibunya.
Kalau suamiku sampai tahu kalau aku udah nemuin anakku, bisa mati aku.
Kamu? Aku tanya dari
Aku udah bilang sama kamu.
Kamu nggak boleh berhubungan sama masa lalu kamu itu.
Termasuk anak kamu.
Mas nggak berhak melarang saya.
Apalagi untuk bertemu dengan anak saya.
Mas tahu kenapa?
Karena Mas nggak memiliki saya.
Berani kamu bilang aku nggak berhak melarang kamu, ya?
Kalau nggak ada aku,
Kamu dan bapakmu udah jadi kamar.
Waktu dia yang terlibat utang dulu.
Berani kamu bilang aku nggak berhak larang kamu?
Aku berhak melarang kamu.
Aku berhak lakuin apa aja sama kamu.
aku berhak melarang kamu